Sambil kita mencari tahu dan menyelidiki siapa pelaku yang ngeberantakin sampah-sampah ini.
Maka kalianlah yang harus membersihkan semua sampah-sampah ini ya.
Nah, betul tuh Pak Ustadz.
Sambil mencari siapa pelakunya nih yang bikin onar sampah diberantakin.
Karena ini sudah melanggar tiga pasal sekaligus dalam Undang-Undang Pondok Pesantren.
Kalau buang sampah jangan sembarangan.
Ustadz, saya boleh minta waktunya sebentar?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya sama kalian.
Siapa di antara kalian yang pergi ke toilet?
Soalnya banyak sampah berserakan di dekat toilet.
Siapa lagi kalau bukan si Sobri?
Sobri kan suka sama sampah.
Eh, Kal, jangan nuduh kayak gitu dong.
Jangan bercanda, ini Ustadz lagi serius.
Sebab ini menyangkut masalah kebersihan.
Karena anadolfatu minal iman.
Kebersihan sebagian daripada iman.
Jadi jangan bercanda ya.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kamu dari mana angin?
Eh, maksudnya topan.
Saya habis cuci muka, Pak Ustadz, deket dapur.
Kamu nggak ke toilet gitu?
Ah, enggak, enggak.
Yaudah kalau gitu angin.
Kamu boleh duduk, silakan.
Kalau gitu siapa ya pelakunya ya?
Aduh, kagak enak nih saya jadi nginjek-nginjek, Pak De.
Maafin ya, Pak De.
Tapi pada rajin banget ini kelihatannya.
eh ini pak ustadznya
Ada tuh.
Kaki saya tuh nyetak.
Barusan saya pel, Pok.
Nah, kan jadi rata tuh kalau begitu.
Ada lagi nih santri nih paling ini.
Tadi saya depel nih.
Masa lo nggak menghargai orang tua.
Aduh, nggak orang capek apa.
Pakde, Pakde.
Ya sabarin aja pada namanya anak kecil.
Kan dia mah kurang jelas.
Oh. Pade, pade, nu, nu. Jadi.
Coba bersihin sampah. Kok nggak usah nangis. Lebih sakit saya, Pak De. Aduh. Saya mah cuma nginjek-nginjek.
Cuman Pak De nih ngapa muka saya disebyok begini? Oh, Mpok marah, Pok. Au. Ya udah deh. Gantian deh. Saya.
Minta maaf, mau bales deh. Mau bales. Assalamualaikum. Emang kagak mau ngalah pisan ya, Bang. Kalah mulu kalau mau ngerjain dia.
Kalah mulu kalah.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Si Topan tinggalnya aneh banget.
Nah, sambil kita mencari tahu dan menyelidiki siapa pelaku yang ngeberantakin sampah-sampah ini.
Maka kalianlah yang harus membersihkan semua sampah-sampah ini ya. Nah, betul tuh, Pak Ustadz.
Sambil mencari siapa pelakunya nih yang bikin onar sampah diberantakin. Karena ini sudah melanggar.
Tiga pasal sekaligus dalam Undang-Undang Pondok Pesantren. Betul sekali. Yang pertama. Yang pertama.
Kalau buang sampah jangan sembarangan. Tuh, dengerin.
Jangan buang sampah kalau sembarangan. Nah, yang ketiga, kembali ke pasal 1.
Sama itu berarti. Iya. Emang itu doang sih pasalnya.
Semuanya tenang, tenang ya. Ini bukan ular, tapi ini cuma tali sepatu tuh.
Perhatian untuk seluruh santriwan. Besok-besok kalau ketemu ular jangan takut, pastiin dulu.
Apakah itu benar ular, tali tambang, rafia, atau tali sepatu? Tapi tadi takut. Ya, ini pengalaman yang
Pelajaran buat kalian, jangan sampai besok-besok kalau ada tali disangka ular. Fahim tum?
Eh, teman-teman, tahu nggak sampah itu biang penyakit. Kalau sampai aja tuh orang yang sering
Buang sampah ketangkep. Widih, suruh bersihin tuh halaman Kunanta. Betul tidak? Betul.
Ke peternakan punyanya si Ipah. Kalian semua mau makan apa mau ngomongin sampah? Atau mau makan sampah jangan?
Dodot ini kan ketua santri di Pondok Pesantren Kunanta. Kasih contoh yang baik untuk teman-teman.
Santriwan kamu masa di depan makanan itu ngomongin sampah, itu kan gak bagus. Itu bisa membuat kita.
Jadi kehilangan selera nafsu untuk makan. Sampah diomongin. Ngomongin tuh yang enak-enak depan makanan. Eh.
Itu Topan kenapa, Ustadz? Aduh, Pak Ustadz. Aduh. Topan, Topan kamu kenapa? Pak Ustadz. Aduh, perut saya sakit.
Ini makanannya kotor, Pak. Aduh, kotor. Lah.
Suara siapa tuh? Suara.
Apa itu ya? Emang makanannya kotor ya? Kotor.
Ini takutnya malah menjadi fitnah. Kalian tahu kan kalau fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan?
Tapi kan emang bener kan di pesantren Kunanta ini emang banyak sampah, wajar dong kalau makannya.
Kotor. Iya, di pesantren Kunanta banyak sampahnya, tapi nggak nyampe ke makanannya juga. Eh, kamu nggak usah.
Belain pade kamu deh. Eh Sobri, kalau makanan kotor ya kita semua bakal muntah. Iya.
Udah, ini teman kalian udah semaput. Lo bukan ditolongin malah berdebat. Nanti.
Joprak aja. Kalian tahu jawab semua nggak? Ini Ustadz, saya kali Ustadz, dia belain padenya. Tapi.
Emang benar bukan Pak doang yang masak, Pak Siti juga masak. Udah, usah bilang udah.
Tapi Topan Sujadi.
Ya topan sudah jadi angin.
Makanan. Kunanta harus bertanggung jawab. Emangnya anak bapak di Kunanta? Iya, anak saya keracunan makanan, muntah-muntah, pusing.
Cilaka ini.
Anak saya juga belajar di sana.
Harus saya lihat ke sana.
Kalau begitu ayo kita tarik anak-anak. Ayo.
Di situ juga.
Tapi nggak mungkin lah Kunanta seperti itu, Pak.
Makanya kita selidikin dulu, Pak.
pak pak pak
tuh kan sioynya pecah
Ini ada masalah yang lebih penting lagi.
Biar kata telur udah pecah begini juga ini namanya makanan.
Kagak boleh ini begini nih.
Masuk-masuk ke wilayah saya.
Noh, di depan gerbang noh.
Orang tua santri pada.
Yang enak mah kita ke sono.
Sekarang kita ke sono.
Beres juga ini.
Belum dimatiin lagi.
Ya Allah, positif.
Apalagi nih ya Allah. Aduh.
Bos, sepertinya strategis kita berhasil, Bos.
Semua orang sudah terpengaruh sama kita, Bos.
Gua mau lihat.

Kalau mau geser lihat-lihat dong.
Gua kasih tahu.
Bos duluan, anak buahnya belakangan.
Saya juga mau ngeliat, Bos.
Lo turun di sana.
Iya, Iya. Gua mau lihat juga.
Kenapa main jatuh-jatuhan segala?

gue ini jatuh beneran
Tadi kan bos.
Buru-buru mau ngintip, jadi saya lupa nutup rapat pintunya, Bos.
Kamu atuh dah boy ah.
Les itu besi yang di itu tuh gitu.
Itu namanya.
Bos.
Kalian ini bos ketawa ikut ketawa.
Udah buruan masuk ke mobil, buruan.
Nanti kita ketahuan kalau kita sering mata-matain pesantren.
Angkat, Bos, buruan. Angkat, angkat, angkat, angkat, buruan, masuk.